Kalian anak 712 kan?
Gue denger dari radio ada yang butuh darah A resus negatif.
Yang butuh temen gue.
Gue Niko. Darah gue A rhesus negatif.
Jadi gue mau nyumbang.
Ataupun penestapa.
Takkan menyerah begitu saja.
Lo tau gak?
Si Wulan nelfon ke radio.
Buat minta sumbangan darah untuk Roman.
Lo harus ngelakuin sesuatu. Karena apa?
Karena kalau sampai Wulan yang dapetin darah itu.
Dia akan dapat nilai plus dari mama sama.

dan lo tau gak
Kesempatan lo bakalan hilang buat dapetin Roman.
Lo harus ngelakuin sesuatu karena apa?
Gue gak mau banget temen gue kalah dari Wulan.
Ngelakuin cara.
Golongan darahnya A, resus negatif.
Lo ngapain sih pakai teriak-teriak kayak gitu?
Nanti kalau misalkan tangan gue sampai keiris pisau terus pendarahan gimana?
Bel, lo jangan lebay ya.
Kalau tangan lo keiris tinggal diplester.
Kalau enggak, bawa ke dokter.
Udah sembuh.
Susan, lo jangan sembarangan ya.
Lo gak tau golongan darah gue itu langka.
Gue juga paling anti sama yang namanya ke rumah sakit.
Dan gue juga paling takut banget disuntik.
Kok lo gak ngerti banget sih? Ah.
Yang punya darah A resus negatif itu.
Ya, Bella, Bella.
Gimana? Sam, Roman udah dapat bantuan?
Kita belum nemu darah yang cocok sama

Sudah ada transfusi darahnya?
Sampai sekarang kita masih nyari-nyari.
Keadaannya menurun karena kekurangan darah.
Kita harus secepatnya dapat transfusi.

You.
Kalian anak 712 kan?
Gue denger dari radio ada yang butuh darah A rhesus negatif.
Yang butuh temen gue.
Darah gue A resus negatif.
Jadi gue mau nyumbang.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya, Nak. Terima kasih.
Terima kasih banyak ya.
Kau mau menolong anak saya.
Tolong bawa Mas ini ke lab untuk proses transfusi ya.
Berarti kurang satu orang lagi ya.
Saya akan tetap hubungi PMI.
Kalian terus mencari ya.
Kami harus lakukan transfusi paling lama 15 menit.
Jika tidak, kondisi Roman akan semakin menurun karena kekurangan darah.
Permisi. Makasih, Sus.
bel lu mau kemana sih
Lo tuh harusnya di sana, bukan di sini.
Lo tau gak golongan darah gue apa?
Ya mana gue tau lah.
Lo aja gak pernah cerita sama gue.
Bel, lagian emang lu pikir gue laboratorium?
Bisa nebak golongan darah orang.
Golongan darah gue.
Sumpah lo, Bang.
Golongan darah lu A rhesus negatif.
Bella, lo tau gak sih?
Ini tuh namanya Dewi Fortuna lagi nemplok ke punggung lo.
Yaudah sekarang kita ke dalam.
Kalau lo bisa sumbangin darah buat Roman.
Bel, gue yakin lu bakalan dipuji-puji sama nyokap bokapnya Roman.
gue gak mau
Ika, gue takut.
Gue itu takut sama yang namanya jarum suntik.
Dan gue paling anti kalau ngeliat darah.
Nanti kalau misalkan darah gue habis, gimana coba?
Kan susah nyari orang yang mau donorin darahnya ke gue.
Lo nyumbangin darah buat orang tuh gak bakalan bikin mati.
Gak usah lebay.
Percaya sama
Gue gak mau.
Gue heran ya sama lo, Bel.
Ngorbanin darah lo, nyumbangin darah lo buat orang yang lo cinta aja lo gak rela.
Cinta sih cinta, tapi kan gak perlu juga nyumbangin darah gue buat dia.
Pokoknya gue gak mau disuntik, titik.
Kalau lo pulang sekarang.
Lu bakalan nyesel seumur hidup, Beb.
Karena lo udah ngilangin kesempatan terbesar lo.
Kalau lo ngasih darah ke Roman sekarang,
Lo tuh bakal dipuji abis-abisan.
Lo bakalan tempat di hatinya mama bapaknya Roman.
Gue bilang gak mau ya gak mau.
Apaan sih pakai maksa-maksa segala?
Gue gak mau, Tika apaan sih?
Tika, gue gak mau lepasin.
Buat Roman, Bel, buat Roman.
Kalau misalkan lo masih maksa gue.
Lo mau pulang sendiri, gue tinggalin.
Ngapain tuh mereka?
Perasaan makin hari.
Kayaknya makin lebay aja tuh si Bella sama si Tika.
Untung deh si Bella balik.
Kalau itu Sam, gue bakalan nyumbangin darah gue, Bel.
Jangankan satu kantong.
Kalau itu buat Sam.
Karena apa? Karena gue cinta sama Sam.
Buat orang yang gue cinta.
Heh, Tika. Lo kenapa sih selalu
Gue bilang gak mau, ya udah gak mau.
Kenapa sih maksa-maksa? Heran deh gue sama lo.
Apalagi gue lebih heran sama lo.
Ke radio udah.
Pendonor darah untuk Roman.
Gue harus telepon papa.
Gue minta bantuan sama dia.
Relasinya papa kan banyak.
Lo? Lo ngapain di sini?
Emangnya lu siapa? Sampai harus diikutin. Gue di sini habis nyumbang darah. Sumbang darah? Iya. Gue denger.
Dari siaran radio.
Darah gue sama, tempatnya deket.
Oh, jadi yang nelpon itu lo?
Tadi pas siaran di radio, lu ada bilang kalau lu bakal kasih apa aja buat orang yang udah bantu.
Lo jangan macem macem ya.
Cuma satu macam kok.
Kalau lu nggak bisa tepat janji, gue tinggal tarik kembali donor darahnya.
Sini handphone lo, gue yang catat.
Kalau enggak dia bisa lewat.
Loh, orang susternya yang bilang kok, bukan gue.
Rese banget sih tuh orang.